Kapan sih kamu nikah?
Biar ada yang ngerapiin kamar kerja kamu.
Jangan ibu terus yang merapikannya selalu.
Ini bon apa sih? Kok banyak banget?
Mudah-mudahan Kamila senang dengan semua ini ya.
Aku juga gak sabaran ingin melihat reaksi Kamila melihat semua ini.
Begitu dia pulang dari rumah sakit besok.
Kalau aku nggak sabaran ingin melihat bagaimana anaknya Kamila nanti lahir.
Seperti kakek dan nenek yang lagi menanti cucu pertama.
Ras, kalau seandainya aku tidak berhasil menemukan anakku,
Aku akan mengangkat Kamila sebagai anakku.
Sebentar lagi kan dia akan menikah dengan Fadil.
Kamu mau mengangkat Kamila jadi anak kamu.
Kamu gak keberatan kan?
Enggak, Riz. Aku senang sekali.
Haris, andai saja kamu tahu kalau Kamila itu memang anak kandung kamu.
Sebentar ya, Ras.
Haris, lagi di mana kamu?
Memangnya ada apa, Bu?
Ibu menemukan banyak sekali bonbon di ruang kerja kamu.
Pohon apa ini?
Ibu ngapain di ruang kerja saya?
Jawab pertanyaan Ibu.
Buat apa kamu beli peralatan bayi sebanyak ini?
Dan jangan bilang itu buat Kamila.
Jawab, Haris, buat apa?
Iya, Bu. Haris beli itu untuk Kamila.

Kenapa kamu belikan dia barang-barang sebanyak
Apa sih yang kamu harapkan dari dia?
Sampai kamu lupa daratan dan memberikan dia barang-barang mahal seperti itu.
Dulu kamu pernah melarang ibu supaya tidak royal buat Kamila.
Karena dia bukan siapa-siapa ibu.
Sekarang kenapa semua itu kembali kepada kamu?
Dia kan bukan siapa-siapa kamu.
Sudah, Bu, nanti kita bicarakan saja di rumah.
Haris permisi, Bu.
Banget.
Mila, yang terpenting sekarang.
Adalah kelahiran bayi kamu, Mila.
Jadi lebih baik kamu memikirkan kondisi kamu.
Buat
Memancing permasalahan Mila.
Kalau itu cuma bikin kamu stres.
Papa udah bisa menerima kesalahpahaman ini.
Harusnya kamu senang, Mila.
Dan seharusnya kamu lega.
Karena Papa udah dengan bijaksana menyikapi semua ini.
Om Tama udah bisa mengerti kondisi Kamila.
Tapi bagaimana dengan
Tante Ambar, Kak.
Sekarang kondisi kamu sedang riskan.
Kamu harus banyak istirahat.
Jangan terlalu banyak pikiran, Mila.
Sampai kapan kita harus begini terus, Kak?
Suatu saat nanti kita akan bicara sama mama.
Tapi nggak sekarang, Mila.
Saat ini aku sangat ingin mendampingi kamu.
Kondisi kamu lagi sangat drop, Mila.
Kan kamu sendiri yang minta.
Untuk mempertahankan kehamilan kamu.
Dan kamu juga meminta aku untuk menandatangani surat itu.
Aku juga bertanggung jawab pada kamu dan bayi kamu, Kamila.
Aku nggak akan memaafkan diri.
Aku sendiri kalau sampai terjadi apa-apa.
Kenapa sih Kak Fadil mau melakukan semua ini, Kak?
Kamila bukan tanggung jawab Kak Fadil.
Aku juga udah berkali-kali.
Bilang kan, kalau aku tulus.
Melakukan semua ini. Aku melakukannya tanpa beban, Mila.
Gak pernah berpikir kalau kamu gak pantas buat aku.
Taufan sendiri bilang kan,
Kalau aku nggak salah memilih calon istri.
Kamila bukan siapa-siapa Kak Fadil.
Dan Kamila.
Benar-benar nggak pantas untuk Kak Fadil.
Kak Fadil bisa mencari.
Wanita lain yang lebih baik dari Mila, Kak.
Kenapa kamu selalu menolak aku?
Karena Edo ayah dari bayi yang kamu kandung.
Aku pernah bilang kan sama kamu.
Kalau kamu ninggalin aku karena Edo.
Dan itu bisa.
Bikin kamu bahagia.
Tapi sekarang apa?
Kamu juga menolak Edo, kan?
Bahkan kamu takut ketemu sama Edo.
Kamarnya Ibu Kamila di mana?
Kamar Ibu Karmila.
Ada di sebelah ujung.
Terima kasih, Suster.
Jadi wanita hamil seperti kamu.
Sampai-sampai anak saya juga lupa daratan.
Ikut-ikutan memperhatikan kamu.
Tapi sebenarnya ada apa ya, Bu?
Tadinya saya nggak berniat mengganggu kamu.
Apalagi saya dengar kamu sedang sakit.
Tapi setelah apa yang saya lihat.
Di ruang kerja anak saya pagi tadi?
Saya harus menemui kamu.
Sekalian menagih janji kamu.
Kamu kan janji tidak akan menemui Haris.
Kalau janji yang itu.
Ibu tenang aja.
Saya nggak pernah lupa kok, Bu.
Lagi pula sampai sekarang.
Pak Haris sama sekali nggak tahu.
Tentang saya yang sebenarnya.
Iya, anak saya memang tidak tahu.
Tapi kamu tetap berusaha mendekati dia, kan?
Dan berharap suatu saat dia tahu.
Siapa kamu sebenarnya. Begitu kan, Kamila?
Kamila, harus dengan apa lagi?
Apa itu terlalu sulit buat kamu?
Sedangkan saat ini di sekeliling kamu.
Banyak orang yang memperhatikan kamu.
Dengar ya Kamila, saya akan merestui.
Hubungan Haris dan Laras.
Pada Laras dulu, tapi dengan satu syarat.
kamu harus pergi dari kehidupan mereka
Kamu harus pergi dari kehidupan mereka.
Thank you.
Tolong kamu jauhi mereka.

Kalau kamu merasa sayang pada Haris.
Kalau kamu juga sayang pada Laras.
Dan kalau kamu ingin mereka bahagia.
Dia.
Untuk melanjutkan langkah kamu selanjutnya.
aku tidak boleh stres lagi
Aku nggak boleh stres lagi.
Ini.
ini semua demi kamu

Ya Allah, maafkan aku jika apa yang aku lakukan ini salah. Tapi
Ibu mana yang
Sanggup ya.
Melihat anaknya tidak.
Menikah sampai hari ini karena.
Perbuatan seorang wanita dan anak yang
Mila, tadi aku lihat Butini.
Apa dia ke sini?
Ngapain dia ke sini, Mila?
Kok, Butini cuma menjenguk Mila aja.
Benar begitu, Mila?
Syukurlah kalau begitu.
Mungkin ini hikmah dari semua permasalahan ini, Mila.
Yang pertama, Mama udah bisa menerima kamu.
Papa udah bisa menerima pengakuan kamu.
Dan merestui hubungan kita.
Dan yang ketiga,
Butini juga udah bisa bersikap baik sama kamu.
Butini bisa menerima kamu lagi sebagai cucunya.
Dan itu artinya.
Kamu bisa berkumpul lagi sama keluarga kamu, Mila.
Karena perlahan-lahan kebahagiaan datang ke kamu, Mila.
Kak Fadil tadi kan sempat tanya sama Mila.
Soal Kamila mau pulang ke rumah Kak Fadil.
Mila mau pulang ke rumah Kak Fadil.
kamu akan serius kaken
Butini, apa pun yang Ibu minta, Mila akan berusaha memenuhinya, Bu.
Supaya Ibu Tini tahu kalau Kamila sangat menyayangi Ibu dan Kamila menghormati Ibu sebagai eyang Kamila.
Benar ya, semuanya sudah siap. Kamarnya sudah siap ditinggalikan.
Udah, Riz, aku yakin banget Kamila pasti seneng banget ngeliatnya.
Mila, kamu udah beres-beres. Ibu udah gak sabaran mau buru-buru ngajak kamu pulang ke rumah. Ya?
Wajah kamu juga kelihatan udah lebih segar.
Kamila. Ada yang mau

Kita terlalu kompak ya, udah kamu duluan ya.
Bu, sebelumnya Kamila mau minta maaf.
Kamila hari ini akan pulang ke rumah Kak Fadil, Bu.

Sampai jumpa.